Kamis siang sekitar 100 mahasiswa yang tergabung dalam Solidaritas Mahasiswa Sidoarjo.
Berdemonstrasi di gedung DPRD Kabupaten Sidoarjo menolak RUU MD3.
Setelah berorasi dari pagi hingga siang dan tidak ditemui anggota dewan,
Para mahasiswa mendobrak pagar gedung DPRD.
Mahasiswa langsung merangsek menuju ruang sidang paripurna untuk menemui anggota dewan.
Namun mereka hanya mendapatkan ruangan kosong.
Hal tersebut semakin memicu emosi para mahasiswa.
Aksi orasi dengan membawa atribut poster akhirnya berlanjut di dalam ruang rapat paripurna.
Mahasiswa menuntut perbaikan kesejahteraan warga Sidoarjo dan menolak rencana Undang-Undang MD3.
Akhirnya beberapa anggota dewan dan petugas polisi menemui para mahasiswa.
Kita sesama manusia yang hina ini. Betul. Apakah ini yang dimakan Dewan Perwakilan Rakyat yang enggan bertemu dengan kita, sahabat-sahabat? Hanya satu orang yang mau bertemu dengan kita, apa-apa ini?